Selamat datang di Wahana Alam Parung. Berlokasi di lereng perbukitan Desa Guranteng, Kecamatan
Pagerageung, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, lokasi wisata yang satu ini menghadirkan suasana
Asri dengan udara perkampungan yang sejuk. Selain spot untuk swafoto, di lokasi tersedia pula kebun.
Binatang mini, wahana air, labirin hingga wahana berkuda. Beberapa ekor kuda lengkap dengan pelana.
Akan mengajak anak-anak merasakan serunya berkeliling naik kuda didampingi petugas.
Lokasi ini juga tersedia kebun binatang super mini. Pengunjung bisa swafoto dengan burung, memberi makan.
Kelinci, serta rusa peliharaan. Bosan dengan permainan darat? Tenang, kita bisa seru-seruan.
Main air di wahana kolam air.
Tak hanya sekedar berenang dan seluncuran, air kolam ini juga berasal dari mata air pegunungan sehingga.
Terjamin kesegarannya. Menikmati hidangan bekal dari rumah jadi penutup wisata di Wahana Alam Parung.
Wahananya juga lumayan banyak, ada berkuda tadi ya Bu ya?
Lagi berenang. Seru nggak renangnya? Seru. Tadi main kuda nggak? Hah? Main kuda, seru juga main kuda.
Untuk menikmati wahana ini, pengunjung cukup membayar tiket masuk Rp20.000 di hari biasa.
Serta Rp25.000 saat akhir pekan dan Rp20.000 untuk naik kuda serta Rp5.000 lagi kalau mau.
Beli wortel untuk memberi makan hewan. Murah meriah kan?